Aku bertemu Bunda sekarang.
Aku tidak mau kehilangan Bunda.
Kami sekarang sudah kehilangan ayahanda.
Kami tidak sanggup kehilangan ibunda.
Syukurlah Bunda tidak apa-apa.
Jangan tinggalkan kami, Ibunda.
Kamu kenapa, Sep?
Kamu memanggil saya?
Aku kira Nyai adalah bundaku.
Aku sedang mencari ibundaku ke mana-mana.
Tapi belum ketemu juga.
Semoga bunda kamu segera ketemu ya, Sep.
Rumah Nyai ada di kampung bawah sana.
Maaf, Nyai buru-buru.
Jagalah ibundaku ya Allah.
Lindungilah ibundaku.
Di mana pun ia berada sekarang, ya Allah.
Hanya engkaulah yang bisa menjaganya.
Dalam keadaan apa pun.
Yang tidak punya daya upaya apa pun, ya Allah.
Aku harus berubah.
Menjadi gagak lumayung.
Untuk mencari bunda.
Alangkah dalamnya jurang ini.
Aku tidak bisa membayangkan.
Jika ibunda ada di dalam sana.
Jangan berpikir sejauh itu, Raden.
Ibundamu pasti baik-baik saja.
Kita cari dia ke tempat lain.
Itu.
Itu ada jejak kaki.
itu ada jejak kaki
itu ada jejak kaki
itu ada jejak kaki
Sepertinya jejak-jejak kaki ini masih terlihat baru.
Ini jejak baru.
Ini banyak orang yang lewat di sini.
Di manakah Bunda sekarang?
Aku harus segera mencari Bunda.
Aku segera pergi dari sini.
Untuk mencari ibunda kembali.
Mengapa kalian menghalangiku? Kami ada.
Agar pendekar.
Kami tahu kalau.
Kau adalah Kian Santang.
Siapa yang menyebarkan hal itu?
Mengapa kalian mempercayainya begitu saja?
Jangan banyak bicara.
Kami akan memaksamu jika kau tidak mematuhi perintah kami.
Maaf, Paman, aku sedang banyak urusan.
Aku minta paman jangan menggangguku.
Setan dengan semua urusanmu.
Serahkan darah sucimu.
Suara kecapinya sangat mematikan.
Bagaimana aku bisa menghadapi mereka semua?
Kalau kecapi itu terus dibunyikan.
Gusti.
Kita harus nolongin.
Ari maneh amin.
Kenapa kita teh masih di sini saja tuh?
Kayaknya masalah mantra meureun aman.
Nggak usah pakai jalolo.
Jadi kesulitan Raden untuk melawannya.
Kalau gitu mah.
Ayo tuh kita lawan.
Pendekar kecapi itu.
Suara kecapi itu tidak lagi menggangguku.
Sekarang aku bisa melawan mereka.
Kan lompat. Untung Raden ada pamannya.
Terima kasih, Paman Aman.
Sama-sama, Raden. Makanya atuh, Raden.
Berdua.
Cepat, serahkan darah sucimu. Tah, lamun yang ini paman lepas tangan. Kamu kenapa? Kebelet pipis, Amin.
Cepet-cepet malu sama raksasa.
Raden ditinggal dulu ya.
Biar saya yang mengelawannya sama Raden.
Kalau orang seperti kayak begini mah.
Biar paman yang.
Mau kebelet pipis.
Raden mau pipis?
Cepat serahkan darah sucimu.